Satu hari menjelang pengambilan keputusan RUU penyelenggaraan pemilu.
Fraksi DPR terus berkonsolidasi.
Koalisi pendukung pemerintah optimistis mampu memenangkan voting.
Jika musyawarah mufakat gagal tercapai.
Sehari menjelang pengambilan keputusan RUU penyelenggaraan pemilu,
Lobi lintas fraksi terus dilakukan.
PDIP, Golkar, Nasdem, P3, dan Hanura solid untuk memenangkan paket A.
Yang diusung bersama pemerintah.
Pimpinan fraksi PDIP terus mengupayakan musyawarah mufakat.
Namun PDIP optimis akan menang voting jika pembahasan deadlock.
Jika kelimanya bergabung, jumlah suara adalah 200.
Sementara non-koalisi pemerintah, Demokrat, Gerindra, PKS berjumlah 174 suara.
Pimpinan fraksi PDIP mengisyaratkan harapan agar PAN dan PKB bergabung dalam koalisi pemerintah.
Ada dua hal, yang pertama adalah komunikasi tetap kita laksanakan.
pertama adalah pemerintah dan pemerintah
yang kedua adalah pemerintah dan pemerintah
pemerintah dan pemerintah bisa bersama sama dengan kami
Karena dua partai itu juga merupakan pendukung pemerintah.
Yang kedua adalah dalam 5 paket itu.
Itu kan adalah usulan dari masing-masing fraksi yang berbeda-beda.
Nah, kalau hitung-hitungannya kemudian partai-partai itu konsisten dengan usulannya.
Maka tentu saja di voting partai pengusung pemerintah akan memenangkan paket tersebut.
Demokrat, Gerindra, dan PKS diprediksi memilih opsi B.
Dengan angka presidensial threshold 0%.
Sementara PAN dan PKB sebagai bagian koalisi pemerintah belum menentukan sikap.
Saya mencoba ya, terakhir ini kan biasanya ini praksi yang komunikasi.
Saya menyampaikan pada teman-teman pimpinan partai politik.
Untuk diusahakan musyawarah mufakat.
Jangan kalah, jangan apa menang-menangan antar kita.
Kan cuma tinggal satu sebetulnya.
Nah, kalau itu bisa dirundingkan, dimusyawarahkan.
DPR dan pemerintah 5 kali gagal mengambil keputusan.
Jika musyawarah mufakat gagal tercapai,
Voting menjadi jalan terakhir bagi DPR dan pemerintah.
Memutuskan lima isu krusial dalam RUU Pemilu.
Ya.
Besok jika tidak ada aral melintang akan menjadi momen pertaruhan antar kubu.
Yang saling tarik kepentingan di RUU Pemilu.
Rapat paripurna DPR yang dijadwalkan digelar Kamis besok menjadi ranah terakhir.
Pertempuran terakhir untuk memenangkan argumentasi masing-masing pihak.
Kita akan mendiskusikannya malam hari ini bagaimana nasib akhir dari RUU Pemilu.
Yang sudah sekian lama dibahas ini.
Sudah hadir saat ini Hendri Satrio, akademisi politik.
Dari Universitas Paramadina.
Selamat malam, Bang Henry, terima kasih sudah hadir.
Dan kemudian ada Nizar Zahro, anggota Pansus RUU Pemilu dari fraksi Partai Gerindra.
Selamat malam Bang Nizar.
Terima kasih sudah hadir.
Baik, Bang Nizar, jadi sejauh ini bagaimana soliditas di Gerindra itu sendiri?
Apakah kemudian memang ada konsolidasi internal yang lebih dalam?
Sampai kalau kami dengar ini ya di luar kami konfirmasi.
Sampai ada perintah semua anggota pansus RUU Pemilu dari Gerindra dilarang keluar kota.
Harus hadir besok begitu.
Saya luruskan bukan anggota pansus pemilu, tapi semua anggota fraksi Gerindra.
Ya, anggota fraksi Gerindra.
Wajib besok menghadiri paripurna karena momen besok itu adalah momen yang sangat menentukan.
Kita tetap ingin konsisten terhadap keputusan keputusan kita.
Apa pun hasil dari rapat paripurna besok akan kita terima dengan lapang lada.
Tapi kita ingin menunjukkan kepada masyarakat bahwa proses.
Penentuan sejumlah isu krusial itu yang melalui panja dan juga pansus RUU Pemilu.
Sudah dilalui sedemikian lama.
Tapi kita ingin menyampaikan kepada masyarakat bahwa sistem yang ada di DPR itu.
Kalau tidak bisa musyawarah mufakat bisa di voting.
Tapi secara realistis gimana sih, kan ini kan sudah sangat lama diskusi, lobby dan sudah lama.
Sebenarnya realistis nggak sih mau musyawarah mufakat tuh?
Ya menurut saya besok nggak realistis juga.
ya kalau musyawara mufakat
Itu kan hanya bahasa lip service saja.
Tapi forum yang tertinggi itu kan adalah forum paripurna.
Untuk bisa menentukan RUU ini untuk menjadi undang-undang.
Tapi dari fraksi Partai Gerindra sudah sering kali menyampaikan kepada publik.
MK memutuskan kepada kita pileg itu terdiri dari pemilihan DPRD, DPR, DPD, presiden, wapres itu kan.
Bukan karena ngototnya Gerindra dan Demokrat.
bukan bukan ini kan arahnya adalah konstitusional berdasarkan dengan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan juga putusan MK tahun 2013 wajib serentak itu.
Kalau memang itu ada batasan threshold yang itu sebetulnya sudah kita perdebatkan di pansus. Sudah berulang.
Ulang berulang-ulang, tapi memang tetap berkuku.
Sudahlah, besok ini adalah forum tertinggi untuk menentukan sikap dan fraksi Partai Gerindra.
Dengan semua anggota fraksi Partai Gerindra besok wajib mengikuti dan itu perintah dari fraksi.
Untuk bisa mengikuti vote.
Jadi memang sudah arahnya atau strateginya perang di voting ini ya berarti.
Memang seperti itu sudah ke situ ya, sampai ada perintah tidak boleh.
Baik, Bang Hendri, ini kan berlama-lama. Besok ini ibaratnya penentuan terakhir begitu.
Tapi ada juga yang menganalisis bahwa ini bisa justru melebar nanti.
Bargain, alat-alat bargainnya akan banyak.
Ini kan sebenarnya bukan soal angkanya berapa, tetapi antara ada atau nggak ada sebenarnya.
Kalau terkait dengan putusan MK.
Saya tetap ada di koalisi misalnya seperti itu.
Nah, gimana menurut Anda ini bisa semakin berlama-lama nggak besok ini jadinya?
Ya memang kan.
Menjadi apa sandra baru lagi?
Ya sebetulnya kan memang sekarang kan gini.
Kalau tahun 2019 nih sekalian juga buat pemirsa di rumah.
Kalau 2014 kan kita pilih DPR dulu.
Baru pilih presiden.
Kan tinggal dicari itu, oh partai mana aja ya yang.
Nah sekarang yang 2019 itu kan nggak bisa lagi.
Karena kan serentak DPR sekalian presiden.
Nah itu kan jadi akhirnya pakai jurus ramalan tebak-tebak.
Hitung hitungan matematik kan.
Kemarin Golkar 15 misalnya.
Wah, hitung-hitung 26.
Golkar nyalonin siapa?
Gimana kalau Prabowo misalnya?
Terus Golkar, wah nggak bisa, saya Jokowi.
Oh, kalau gitu nggak jadi.
Kan nggak bisa begitu juga kan?
Karena itu faktor tebak-tebakan.
Kan sekarang setiap partai politik berarti nanti kampanyenya itu langsung to the point.
Mau Jokowi presiden atau mau Prabowo presiden atau mau Gatot presiden atau mau TGB presiden.
Pilih dia dan partai saya.
Nah, makanya dengan.
Jadi mungkin ada gambaran beberapa partai nanti bisa jual nama presiden yang sama ya kalau misalnya ada Bisa, akhirnya kan begitu.
Bahkan jangan-jangan semua presiden jualnya satu presiden gitu kan.
Semua partai maksudnya?
Semua partai karena daripada nggak bisa ngelolosin presiden gitu kan.
Lebih baik jual satu presiden, yang penting dia nanti di 5 tahun ke depan dapat kekuasaan.
Kan teorinya jadi begitu.
Jadi nggak pas sebetulnya.
Jadi kalau kita lihat tadi hitungan matematis kursi di DPR besok.
Belum ya, belum jadi akhir ya?
Kecuali tanpa ambang batas.
Kecuali tanpa ambang batas.
Begitu tambah ambang batas itu selesai.
Tapi begitu 20 atau 10 pasti akan maju ke MK.
Menjadi lebih panjang lagi.
Menjadi lebih panjang lagi.
Yang nggak lebih seru lagi itu kalau nanti tiba-tiba pemerintah keluarkan perpu.
Peraturan pemerintah mengganti undang-undang supaya.
Kondisi mendesak ya.
KPU bisa bekerja gitu kan.
Ini kan jadi.
Kita jadi mundur lagi nih era demokrasinya.
Tapi saya juga menghargai.
Kenapa tidak menariknya Perpu?
Maksudnya menurut Anda bagaimana?
Ya, Perpu itu kan yang bikin pemerintah.
Nah, ini kan walaupun nanti akan disetujui oleh DPR.
Disetujui atau tidak setuju oleh DPR ya.
Apa mekanismenya sama kayak yang besok.
Votingnya kan kita udah lihat.
Bahas lagi di DPR.
Jadi akan ke sana larinya.
Nah, makanya walaupun saya mengerti juga kenapa.
20%. Kenapa menurut Anda?
Ya, yang pertama kan ini kita bicara kekuasaan.
Dan kita bicara kompetisi.
Memang paling enak itu kalau kompetisi musuhnya dikit.
Padahal menurut saya.
Kalau nanti yang calonnya banyak.
Pak Jokowi itu untung.
Karena kan belum ada tokoh yang elektabilitasnya setinggi dia.
Tapi memang untuk mengamankan itu kan.
Daripada ada kejutan-kejutan kan.
Tokoh-tokoh tiba-tiba muncul lebih tinggi dari dia kan.
Mendingan diamankan aja.
Katakanlah kalau misalnya tidak ada putusan MK ini.
Fraksi Gerindra sendiri setuju tidak kalau ada threshold sampai yang tinggi?
Karena kan sering kali begini.
Kita coba masuk ke substansi.
Karena kalau dari teknis tadi.
Memang banyak pandangan dari sejumlah pakar hukum tata negara.
Mengatakan ya putusan MK tentang keserentakan.
Maka konsekuensi logis konstitusionalnya adalah tanpa ambang batas. Begitu.
Ini kan kalau bicara hukum tata negaranya.
Tapi kalau bicara substansi kan.
Seringkali kalau kita tanyakan kepada fraksi-fraksi.
Mereka selalu bicara substansi bahwa ini untuk kualitas.
Kualitas pemilihan presiden.
Agar presiden yang terpilih benar-benar memiliki akar yang kuat dan lain sebagainya begitu.
Nah, kalau katakanlah ini tidak ada putusan MK.
Kalau nggak ada putusan MK kita ikut.
Tapi kan ini putusan MK.
Kalau putusan MK kita baca secara utuh.
Di situ sudah jelas bahwa presiden kesulitan.
Kalau pileg dulu kemudian 3 bulan presiden.
Calon presiden dan wakil presiden.
Untuk berkomunikasi dengan partai politik.
Akhirnya koalisi masyarakat sipil yang GC kepada MK itu memutuskan.
Bahwa pileg dan pilpres itu serentak.
Akibat pileg dan pilpres itu serentak, logika substansi yang kita bangun.
Mestinya kan tanpa ada.
Walaupun itu tidak ada di putusan MK ya?
Pernyataan secara detail itu ya.
Uraian di MK ada itu.
Yang kita sesalkan begini.
Kenapa sih ketua umum partai politik yang ada di negara ini?
Mencalonkan sendiri capres dan wapresnya dengan tanpa ambang batas.
Kan sungguh indah ini demokrasi.
Masyarakat bisa memilih siapa saja.
Jangan sampai pilihan presiden dan wakil presiden tahun 2019 ini terjadi calon tunggal.
Bagaimana sakitnya demokrasi ini kalau 250 juta masyarakat Indonesia.
Akhirnya hanya memilih calon A dengan kotak kosong misalnya.
Kita ingin tampilkan demokrasi ini jangan sampai mundur.
Menurut Anda kurang legitimate.
Jangan sampai demokrasi yang kita bangun susah ini jangan sampai mundur.
Kalau kita memang ingin konstitusional sesuai dengan dasar hukum dan Undang Undang Dasar 1945.
Dan itu diterima oleh semua fraksi.
Tapi apa sih yang membuat analisis itu kemudian sampai ada kekhawatiran calon tunggal itu bagaimana?
Baca secara utuh dari RUU pemilu itu 549 itu, kita sudah paham terhadap teknik-teknik yang ada di dalamnya.
Atau ayat-ayat adanya di dalamnya.
sebagian membatas pemilihan presiden
Ambang batas nanti bagi calon presiden kan diberi kesempatan 10 hari untuk mendaftar.
Kalau 10 hari dia nggak bisa daftar kan diperpanjang lagi.
Hari, diperpanjang hari 10 hari.
Kalau yang daftar satu.
Di situ kan akhirnya menjadi calon tunggal.
Artinya ini pemilu, rezim pemilu ini kan tidak bisa berhenti karena akibat satu calon.
Karena sudah terbukti pilkada satu calon aja bisa terlaksana.
Nah, ini yang saya anggap ini kemunduran demokrasi.
Tapi saya apresiasi tadi Mas Henry sampaikan, apa pun yang terjadi di rapat paripurna besok.
Apakah paket B yang menang atau paket A yang menang.

Akhir dari segala-galanya.
Baik, paket B atau paket A? Paket A itu yang diidamkan oleh pemerintah dan juga fraksi-fraksi pendukung pemerintah.
Begitu di DPR.
Sementara paket B ini yang setuju tentang ambang batas begitu ya.
Tapi ada satu lagu, paket A dengan paket B itu ada perbedaan di sistem konversi suara.
Kalau paket A itu Santi Lagu Murni, kalau paket kita Kota Hari.
Bagaimana tentang soal kekhawatiran calon tunggal?
Bisa, bisa saja terjadi karena kan ya itu tadi, Mas Indra.
Daripada benar-benar asli akhirnya tidak mendapatkan kekuasaan gitu ya.
Kemudian jadi berpikirnya pragmatis saja.
Saya ikut aja calon yang paling kuat gitu.
Tapi kan kelihatannya saya rasa kecil juga kemungkinannya.
Tapi berarti kan memang diinginkan koalisi dari awal gitu.
Nah ini kan yang sudah menjalin koalisi dari awal kan Golkar, PDIP misalnya kan.
Itu kan udah dari awal.
Nah, itu mereka mungkin berdua 19 plus 15 tadi gitu kan.
itu sudah lebih dari dua puluh lima
Itu untuk yang perolehan sekarang ya.
yang dua ribu empat belas ya
Kan hitungannya kan begitu.
Golkar tuh udah dua kali pilpres 14.
Jadi memang angka loyalisnya kelihatannya segitu aja gitu.
Sudah tahu dan sudah mengerti juga gitu.
Kira-kira arahnya ke mana.
Nah ini kan yang menarik kan partai-partai yang menengah gitu.
Tiba-tiba ada isu reshuffle kemarin tuh.
Berubah tuh langsung.
Menurut Anda terkait ini?
Kan langsung PKB lah yang paling jelas.
Wah, kita sih mendukung pemerintah lah.
Karena kalau ini dari sisi positifnya kan kita lihat memang menginginkan seorang calon yang benar-benar berkualitas.
Tapi yakin lah, Andra.
Saya yakin sekali partai politik nggak asal juga gitu mendorong calon.
Karena yang pertama adalah buang waktu gitu.
Buang energi dan buang uang juga.
Kalau sembarangan gitu.
Pastinya kan dipilih yang sangat terbaik gitu.
Misalnya Gerindra.
Kepikiran lah jangan Pak Prabowo lagi lah.
Kita cari orang lain.
Bisa saja terjadi.
Cari yang populer begitu penggait suara misalnya.
Misalnya siapa yang diusung kan bisa saja.
kan nggak bisa begitu juga menurut anda
Tapi maksud saya masalah kualitas itu saya yakin setiap partai politik menjaga itu gitu.
Jadi nggak mungkin juga lah.
Apa udahlah ini aja gitu.
Dan mereka nanti kan misalnya ya.
Pak Jokowi kan pasti maju.
Hampir pasti maju lah.
Nanti kan negosiasinya ada di tingkat tatanan wakil presiden kan.
Kira-kira siapa gitu.
Tadi saya sempat tanya juga waktu off air.
PDIP misalnya Jokowi Puan.
Jokowi Nur Arifin gitu misalnya.
Mungkin nggak begitu?
Ternyata nggak mungkin.
Jadi emang harus satu paket presiden dan wakil presiden.
Jadi artinya memang saya yakin misalnya ada Pak Jokowi gitu ya.
Wakil presidennya ya musyawarah antar partai partai politik tadi gitu.
Oke, kita harus break dulu.
Nanti kita akan coba ulas karena beberapa kali.
Karena kita sudah mencoba menghubungi fraksi fraksi pendukung pemerintah.
Tapi belum ada respon sampai saat ini.
Saya hanya ingin mengambil argumen yang sering mereka sampaikan seperti begini.
Maka koalisi itu menjadi kuat sejak awal.
Jadi tidak ada koalisi-koalisi setelah pilpres selesai gabung.
Kemudian dengan bargain tertentu dan lain sebagainya.
Begitu Bang Henry.
Jeda berikut tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Salah satu yang perlu atau juga harus diperhatikan adalah KPU sebenarnya dalam soal RUU Pemilu yang tidak kunjung usai ini. Memang besok akan jadi penentuannya karena KPU sebagai pelaksana undang

Ketika besok paripurna.
Tadi ada analisis dari Bang Hendry bahwa bisa saja besok itu tidak menjadi akhir.
Dari cerita berpanjangnya pembahasan RUU Pemilu ini.
Kalau misalnya nanti muncul ambang batas berapapun nilainya.
Kecuali tanpa ambang batas.
Maka di situ akhirnya begitu.
Dari Gerindra sendiri ketika itu misalnya muncul ambang batas.
Apakah kami dengar nih akan melakukan uji materi ke MK bahkan?
Ini kan menjadi aneh ikut.
Ikut voting misalnya atau ikut pembahasan.
Apa.
Namanya pembahasan itu selesai.
Meskipun melalui voting dan ada.
Misalnya ada apa namanya?
Ambang batas pemilihan presiden, Gerindra.
Katanya akan melakukan uji materi.
Ke MK. Enggak, ini perlu saya luruskan.
Kita sudah sepakat di internal.
Fraksi kita tadi sudah hasil kebatasan.
Keputusan resmi. Apa pun hasil.
Di rapat paripurna besok misalkan.
Paket A yang terpilih atau.
Misalnya di luar dugaan paket B yang terpilih.
Kita harus menerima.
Dengan ikhlas dan lapang dada.
Karena ini sebuah proses. Jadi menjalankan aja.
Menjalankan aja. Dan kita.
Tidak akan menuntut ke MK. Adapun kalau nanti.
Tapi bukan didorong Gerindra lah ya ini bukan ya?
Enggak lah, enggak. Karena itu sudah kita luruskan.
Apa pun keputusan besok.
Fraksi Partai Gerindra bagian dari.
Untuk memutuskan. Pembahasan itu ya.
Bagian dari pembahasan walaupun kita beda pendapat.
Nggak bisa, ya sudah voting aja.
Subjektif yang kita sampaikan.
Dan saya pikir dalam hati.
Fraksi pendukung perintah sebetulnya.
Ingin mengikuti kita sebetulnya.
Kesepahaman dari awal.
Ya mengikuti dari kesepahaman dari awal ya ada.
Lima paket isu krusial itu ada.
Beberapa fraksi yang kecenderungan sama.
Dengan kita. Walaupun di akhir.
Undang Ujung itu kembali kepada hak.
Prerogatif partai politik masing-masing.
Dan kita tidak akan mengganggu hak prerogatif.
Prinsip rapat paripurna ini.
Sesuai mekanisme pemutusan undang undang.
Adalah rapat yang terakhir. Biar.
Ini tidak terlalu lama, biar.
KPU dan Bawaslu bisa bekerja.
Sehingga bisa menyiapkan.
Pemilu legislatif dan pemilu.

2019 lebih baik ketimbang tahun.
Keputusannya Gerindra akan.
Keputusan kita ikut.
Ini di luar soal ada.
Yang akan mengajukan uji materi begitu ya.
Baik, nah pertanyaan selanjutnya.
Sebelum ke Bang Henry nih, kalau kemudian.
Ada yang menguji materi dan kemudian.
Ternyata dibatalkan misalnya keputusan.
Kemudian akhirnya ada kevakuman.
Perpu dikeluarkan misalnya seperti itu.
Oh enggak, enggak. Kalau itu sudah diputuskan.
Kemudian diuji materi di MK.
Kan lihat dulu petitum di MK-nya apa.
Pasal berapa yang Oh, masih harus dikaji.
Secara detail begitu ya. Ya udah itu laksanakan.
Aja. Tapi kalau ada petitumnya. Tapi kalau
Misalnya semangat. Nggak ada sejarah yang begitu.
Undang-undang setelah di MK ada Perpu nggak ada ya Pak Hendri?
Karena itu aturannya.
Kalau undang-undang itu ada masyarakat ya.
Kurang puas diajukan.
Pasal berapa, ayat berapa yang dibatalkan?
Oleh MK, ya udah laksanakan.
Dulu kalau nggak salah tahun
Itu mau seandainya.
Tahapan pilpres belum selesai akan dilaksanakan.
pemilu tahun dua ribu sembilan belas
Serentaknya 2014 maksudnya.
Tapi karena itu tahapan tahapannya.
Sudah terlaksana.
Hampir 6 bulan akhirnya.
Kemudian ada putusan yang membatalkan.
Ini kita berandai-andai ya, karena kita mencoba memprediksi.
Ada di voting besok misalnya 20-25%.
Atau 10-15%.
Presidensial threshold yang diputuskan atau yang menang.
Katakan paket A menang. Paket A menang katakanlah.
Ini kan sudah bisa dari RUU.
Kemudian diuji materi. Diuji materi.
Pasal berapa? Masyarakat sipil. Oleh masyarakat sipil.
Pasal terkait dengan presidensial threshold.
MK petitumnya dalam amalnya.
Tanpa ambang batas, ya udah pasalnya berbunyi itu.
Oh, bisa langsung otomatis begitu ya?
Gimana menurut Pak Hendri?
Nah, itu dia, saya bukan pakar.
Tapi dari beberapa putusan MK yang kita kaji.
Ini kembali ke soal substansi lagi.
Kalau misalnya tersebutkan tadi.
Seperti pertanyaan saya sebelum break tadi.
Niat dari 20-25% ini.
Untuk memperkuat koalisi sejak awal.
Jadi bukan lagi koalisinya karena.
Dagang sapi begitu misalnya kan.
Bahasa yang sering digunakan seperti itu.
Menjadi logis tidak alasan yang sebenarnya disampaikan dengan.
Saya sih yakin.
Fraksi yang ada di DPR itu semuanya punya niat baik lah.
Semuanya punya niat baik.
Dan argumen-argumen yang disampaikan itu juga.
Pada dasarnya adalah niat baik.
Niat baiknya itu kebetulan aja beda-beda.
Iya benar kan?
Nanti kita tanya lagi aja gitu.
Sebetulnya kan kalau masalah koalisi ini.
Pada awalnya masyarakat sipil mengajukan ke MK itu kenapa ada serentak?
Si presiden ini mendapat dukungan penuh dari legislatif.
Sebetulnya dari awal itu sudah ada.
Keinginannya ini adalah presiden didukung oleh partai politiknya.
Supaya antara legislatif dan eksekutif ini ada komunikasi dan kesinambungan yang bagus.
Nggak ada niatan untuk cari teman koalisi sih sebetulnya di masyarakat sipil itu.
Koalisi ini kan berkembang karena sudah dari zaman 2004 sampai sekarang ini kan kemudian ada koalisi-koalisi yang menginginkan bahwa supaya lebih kuat lagi makanya ada koalisi.
Waktu MK yang pertama yang masyarakat sipil ini justru menginginkan kenapa ada presiden dan legislatif bareng itu karena supaya presiden yang dipilih ini didukung langsung oleh anggotanya yang mayoritas.
Memang waktu itu perhitungannya nggak ada koalisi gitu.
Nah, kalau kemudian pemerintah memikirkan bahwa maunya cari teman di awal gitu ya.
Ini kan mungkin ada yang ini juga.
Ini saya tadinya jadi pengusung gitu ya.
Kemudian sudah menang, pendukung-pendukung lain datang, harusnya saya dapat kursi menteri.
Nah, ini mungkin kalau ujungnya sendiri larinya sih ke kekuasaan lagi.
Tapi Mas Indra, saya balik lagi kalau masing-masing alasan sih saya rasa didasari oleh niat baik.
Tapi memang alangkah cantiknya kalau di Indonesia ini ada masanya kita misalnya memiliki, saya juga yakin walaupun ada 10 partai.
Misalnya nanti tambah jadi dua atau tiga partai gitu ya, 12 atau 13 partai ikut pemilu atau 14 partai misalnya.
Saya yakin nggak akan ada 14 calon presiden.
Nggak seperti itu juga?
nggak seperti itu
Jadi maksudnya tanpa ambang batas pun kekuatan koalisi sejak awal mendukung capres tertentu yang diinginkan capresnya mendapat dukungan kuat itu.
Juga tetap bisa terwujud menurut
Hanya kan lebih cantik juga karena tidak ada ambang batasnya.
Jadi sehingga orang-orang tidak.
Mungkin ambang batas ini menjadi jaminan pasti gabung atau enggak ini begitu kali Pak ya?
Iya, tapi jadi begini, Mas.
Kalau memang semua partai politik berpikir pragmatis, maka semuanya langsung masang taruhan atau mendukung di si pemenang gitu.
Kan sebetulnya sama ini, orang Indonesia termasuk saya itu kan, contohnya Piala Dunia lah. Kita kan pasti pilih yang menang-menang.
Oh, Brazil, Jerman, nggak ada tiba-tiba.
Ini kan kebetulan aja kemarin ada Yunani kebetulan menang.
Jadi maksud saya yang terjadi saat ini adalah kalau memang kita ingin lebih dewasa demokrasinya, ya biarkan saja sebanyak banyaknya orang.
Atau sebanyak-banyaknya kelompok untuk bisa mencalonkan siapa manusia terbaiknya, siapa putra terbaik negeri ini.
Pak Jokowi kan juga putra terbaik negeri ini yang pada saat 5 tahun yang lalu kita berbincang di sini.
Belum ada yang ngomongin.
Jokowi bakal jadi presiden.
Jadi artinya saya juga nggak pengen membawa Pak Presiden dalam polemik ini gitu.
Karena walaupun dia akan menjadi sosok yang menjadi vital nantinya pada saat di 2019.
Demokrasi kita akan berjalan mundur.
Sebetulnya saya tidak sependapat dengan itu.
Karena demokrasi itu ya menghargai kan.
Intinya dari demokrasi itu adalah menghargai gitu.
Jadi pada saat setiap partai politik bisa mengajukan calonnya, itu akan baik buat Indonesia.
Dan saya yakin sekali Mas Indra, sekali lagi itu nggak akan 14 lah.
Maksudnya nggak setiap partai akan mencalonkan calon presiden.
iya pasti mereka akan berpikir
Dan gini kan Mas Indra.
ini kan sebuah hal
Ini kan sudah jalan hampir satu periode pemerintahannya Pak Jokowi.
Sehingga setiap orang juga sudah bisa menghitung dan berhitung kira-kira saya menjadi bagian koalisi mana.
Kalau kita tanya ke masyarakat sekarang kan juga.
Paling mirip-mirip pilkada Jakarta.
Jadiannya kan arahnya kan ke sana juga.
Sebagai penutup, Bang Nizar bisa dijelaskan.
Kan Anda besok yang akan juga salah satu yang akan menjalani sidang paripurna tersebut.
Terutama Anda dari anggota pansus RUU Pemilu.
Bisa Anda jelaskan tidak nanti mekanismenya akan seperti apa?
Karena bayangan orang ini akan lelah ini.
Masih akan disuguhi tontonan yang dari pagi nanti sampai malam belum selesai-selesai juga pembahasan karena ada break lobby.
Dan biasanya kan seperti itu kan.
Bahkan ada yang menyebut kalau di paripurna ini mungkin bisa wacananya akan makin berkembang lebih luas lagi.
Bisa ke mana mana arahnya.
Sandra bargain posisinya dan alat bargainnya juga makin bertambah dan lain sebagainya.
Mekanismenya seperti apa?
Apakah masih lima paket atau disebutkan koresponden kami di lapangan tadi mengatakan mengerucut ke tiga paket itu?
Ya, mekanismenya besok laporan pansus itu disampaikan ke paripurna.
Ketua Pansus menyampaikan bahwa hasil keputusan 13 Juli ada 5 isu yang nggak bisa diputuskan.
Makanya disampaikan di paripurna.
Setelah itu pimpinan menawarkan, ditawarkan kepada fraksi-fraksi.
Apakah 5 paket itu akan dibagi berapa paket?
Apa tiga paket.
Atau dua paket.
Besok itu berkembang secara luas.
Begitu nanti dari beberapa fraksi diberi kesempatan menyampaikan argumennya.
Apakah hari ini atau besok tetap berubah.
Tetap paket A.
Apa berubah terhadap paket lain?
Setelah itu nanti diikuti terhadap pendapat fraksi.
Jadi lima paket ini masih kemungkinan bisa berubah.
Tetap harus lima paket.
Tidak berubah ya komposisinya.
tidak berubah komposisinya
Kan di situ yang lima itu Santilago dengan.
Kuota hari, ya.
Jadi tiga opsinya.
0, 20, 25, 0 dengan 10.
Besok tinggal diputar aja fraksi itu.
Jadi memang tiga paket ini aja yang dibawa ke paripurna ya?
Tiga paket itu.
Silakan hak prerogatif masing masing fraksi menyampaikan pendapat.
Memohon kepada pimpinan bahwa fraksi Gerindra siapa.
Jurubicaranya dan lain sebagainya.
pandangan fraksi dulu begitu ya
pandangan fraksi dulu
Nanti kan pimpinan sebagai ini mengarahkan apa kita.
Karena ini beda pendapat, dari 10 fraksi ada satu fraksi.
dua fraksi yang beda pendapat
Apa kita musyawarah dulu dan lain sebagainya.
Diputuskan di situ.
Putuskan di situ.
Kalau kita break misalkan diputar lagi tergantung.
Mau cepat, mau lambat bisa, terserah.
Mau bikin cepat.
Jadi yang pasti yang akan dibawa ke paripurna itu tiga paket itu?
Akan mengucur tiga paket.
oh pasti akan mengurucut ya
Ya, bukan diputuskan tiga paket yang dibawa.
Lima paket karena nggak bisa putus di pansus.
Akhirnya 5 paket dibawa ke paripurna, nanti menjadi 3 paket.
Tapi ingin saya jelaskan di sini bahwa RUU pemilu ini adalah menurut saya sebagai RUU yang paling bagus.
Karena untuk ke depan konsep kita tahun 2024 itu pileg, pilpres, pilbub, pilwali jadi satu.
Jadi ongkos demokrasinya lebih murah, masyarakat kita udah lebih pintar, dari 5 suara menjadi 7 kertas suara.
Jadi 2024 kita inginkan bahwa pemilu di Indonesia itu serentak.
Serentak mulai bupatinya, wali kotanya, gubernur gitu loh.
Jadi apa pun keputusan besok saya mewakili fraksi Partai Gerindra, apa pun keputusan besok misalkan paket A atau paket B berdasarkan musyawarah atau juga voting, kita akan terima. Ikut aja begitu ya?
Walaupun musyawarah tidak mungkin terjadi begitu.
Kita akan terima itu.
Baik, terima kasih. Kita lihat besok perkembangannya seperti apa.
Memang semoga tidak memakan waktu lagi kita.
Nggak akan lama ya?
Akan lama.
Besok itu kan lobby-lobby sudah terjadi di tingkat pansus.
Kasus.
Pak Jokowi sudah kasih statement.
Pak Cahyo juga sudah jelas ininya apa.
Ini prediksi, udah bicara prediksi.
Walaupun tidak ditanya tadi. 20%. Mas Andri udah.
Ini udah menghitung dari tadi.
Tapi kita akan lihat besok.
Dan jangan lupa memang juga masih ada masyarakat sipil yang sudah ancang-ancang begitu.
15% ambang batas pemilihan presiden.
Mengajukan gugatan uji materi ke MK. Terima.
Telah bergabung bersama kami malam ini. Selamat malam.